Umat, hanya 1.000 umat yang boleh melaksanakan ibadah. Para umat Buddha ini juga mempersiapkan berbagai perlengkapan puja bakti.
Sambil bermeditasi untuk memanjatkan doa bagi para leluhur mereka.
Di Cirebon, Jawa Barat, ratusan umat Buddha mendatangi sejumlah vihara.
Salah satunya adalah Vihara Dewi Welas Asih.
Yang cukup ramai dikunjungi umat Buddha dari sejumlah wilayah.
Mereka melaksanakan perayaan Waisak dengan menyalakan ratusan lilin.
Ada sebanyak 339 lilin.
Dari yang kecil hingga berukuran besar.
Yang dinyalakan di sekitar wihara.
Lilin-lilin ini merupakan simbol pelita penerangan dalam menjalankan kehidupan.
Sekitar 300 umat Buddha menjalankan ibadah Waisak dengan khusyuk.
Di Mahavihara Majapahit, Kabupaten Mojokerto.
Sejumlah prosesi ibadah dijalankan.
Mulai prosesi pembacaan.
Dan Parita dengan mengelilingi wihara.
Doa penghormatan kepada Buddha, Dharma, dan Sangha.
Serta proses memandikan patung Buddha.
Sebagai wujud pensucian jiwa bagi seluruh umat.
Dipimpin Biku Utama, prosesi pembekalan rohani.
Umat menanti detik-detik puncak Waisak.
Yang jatuh pada pukul 11.13 waktu Indonesia Barat.
Sekitar 300 etnis India Tamil beragama Buddha.
Beribadah dan merayakan Trisuci Waisak.
Di Vihara Lokasanti, Medan, Polonia.
Mereka memulai ibadah dengan prosesi pradaksina.
Atau mengelilingi vihara sebanyak 3 kali.
Yang dipimpin oleh para pandita.
Sambil menyampaikan pujian pada Buddha dan Sang Pencipta.
Perayaan dan ibadah Waisak di vihara yang dibangun 1900.
Kembali ramai setelah 2 tahun masa pandemi.
Harus membatasi ibadah bagi pengurus wihara dan warga sekitar.
Liputan CNN Indonesia.